Penerapan one way di Tol Trans Jawa sejak 18 April lalu berdampak pada keterlambatan kedatangan sejumlah bus di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Akibatnya, bus menjadi terlambat memberangkatkan penumpang menuju kampung halaman.
Korsatpel Operasional dan Kemitraan Terminal Terpadu Pulo Gebang, Hendra Kurniawan mengatakan,
Keterlambatan terjadi akibat bus-bus tersebut harus mencari jalan alternatif dari Jawa Tengah dan Jawa Timur untuk kembali ke Jakarta.
Keterlambatan paling parah bisa mencapai 12 jam.
Keterlambatan terjadi biasanya pada PO bus yang belum memiliki jumlah armada banyak sehingga tidak memiliki armada cadangan.
Saya nggak tahu apakah nanti akan ada bis tambahan, tapi kemungkinan akan ada.
Dikarenakan memang perjalanan bis yang dari Pulau Jawa, yang dari Jawa Tengah dan Jawa Timur khususnya.
Dia tidak melalui jalan tol lagi, karena jalan tol dari gerbang tol Cikampek hingga gerbang tol Kalikangkung kan sudah one way.
Artinya bis-bis yang akan mengambil penumpang dari Jabodetabek khususnya di Terminal Terpadu Pulo Gebang.
Itu mencari jalur alternatif lain yang waktunya lebih lama dibandingkan itu.
Tak hanya berdampak pada keterlambatan, penerapan one way juga membuat PO Bus menaikkan harga tiket keberangkatan.
Hal itu dilakukan untuk menutupi biaya operasional termasuk kekosongan bus saat kembali ke Jakarta.
Salah satu penumpang yang terkena dampak adalah Linda.
Ia bersama suami dan dua anaknya.
Menggunakan bus untuk pulang kampung ke Jombang, Jawa Timur.
Pada Lebaran tahun lalu, mereka sekeluarga menggunakan sepeda motor dari rumahnya di Depok.
Namun karena kedua anaknya mengeluh kelelahan jika mudik pakai sepeda motor,
Maka Linda dan suami memutuskan untuk menggunakan bus.
Linda harus merogoh kocek 1,1 juta rupiah untuk harga per tiket jenis sleeper bus.
Padahal pada kondisi normal, harga tiketnya hanya Rp650.000 per orang.
Karena anak-anak maunya naik bus.
Kalau tahun kemarin kita naik motor, sekarang naik bus pengennya.
Ya, pengen naik motor.
Soalnya biaya bis juga mahal banget, bukan main gitu.
Kenaikan harga juga dirasakan oleh Kaswadi, pemudik.
Dengan tujuan Palembang, Sumatera Selatan.
Setiap mudik, ia bersama istri dan anaknya selalu naik bus Kramat Jati dari Terminal Pulo Gebang.
Namun kali ini terjadi kenaikan harga menjadi Rp610.000 dari biasanya Rp580.000 per tiket.
Ya menikmatin lah, menikmati perjalanan.
Perjalanannya berapa lama sih Pak biasanya? Biasanya.
Sih ya berapa ya, nggak tergantung.
Masalahnya di Meraknya kan nggak bisa ditebak.
jadi sekitar delapan belas jam lah
Ya kalau emang lancar subuh nyampe.
Pada Kamis siang, sejumlah pemudik masih memenuhi area tunggu Terminal Terpadu Pulo Gebang di Jakarta Timur.
Pengelola terminal mencatat 18, 19, dan 20 April 2023 menjadi puncak arus mudik di terminal terpadu ini.
Yakni rata-rata memberangkatkan 2.000 sampai 3.500 penumpang. Desi Aritonang, Maria.